Ya, nasib pilot ya yang Selandia Baru sampai saat ini. Terakhir ya. Yang pilot Pak yang disandra, bagaimana perhatian dari pemerintah sendiri Pak? Ya.
Tadi malam kita rapat internal, salah satunya membahas itu.
Yang paling penting dengan penuh kehati-hatian agar tetap keselamatan menjadi yang utama.
Pak, permintaan dari pilot-pilot untuk keamanan udara karena rata-rata yang melayani rute gunung ini pada ketakutan.
Tadi malam sudah kita bicarakan mengenai itu.